Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman memastikan putusan sengketa Pilpres akan sesuai jadwal, yaitu paling lambat pada 28 Juni.
Saat ditemui di Jakarta, Anwar Usman menyatakan bahwa saat ini sudah masuk tahapan musyawarah.
Namun demikian hingga saat ini belum ada rapat pertimbangan putusan karena masih dalam tahap pemeriksaan persidangan.
Kalau untuk rapat hakimnya berapa lama?
Itu kami sudah mulai membahas.
Ya. Berarti sesuai jadwal ya Pak?
Kalau lembarannya dibaca ada berapa lembar?
Belum tahu, kan baru-baru musyawarah.
Mari masih sabar ya. Pertimbangan amar putusannya seperti apa?
Untuk loan belum.
Ya. Geser, Mas, geser, Mas. Hah? Hah?
Senin akhirnya rapat pertimbangan ya, Pak? Ya.
Kami habis sidang tadi malam sudah mulai bahas-bahas kecil-kecilan.
jadi sesuai jadwal dua puluh delapan
Ini juga kami kembali ke kantor.
Insya Allah lah, jadi sesuai jadwal.
Paling lambat. Berapa lama, Pak? Ya, insya Allah.
Sedang berlangsung.